Baru datang kau rupanya ya.
Saya ada urusan yang harus dijalanin, Bang.
Kau tinggalkan kawan-kawanmu.
Ya bang, hasil cetakan nih bang.
Gambarnya diganti, Bang.
Tidak suka aku dengan gambar yang kemarin.
Gawat kenapa, Mon?
Balik lagi ke base camp, Bang.
Udah dari kapan?
Baru hari ini. Tapi Bang, udah bikin heboh.
Base camp bikin cemas semuanya.
Nggak mau pada puasa, Bang.
Masih sholat kok.
Ya udah gimana, Bang?
Ya udah saya ke sana.
Oh, abang ke sini.
Yaudah, saya tunggu, Bang.
Kenapa ya?
Saya harus balik ke base camp tuh.
Eh, tunggu apa?
Ya elah, buru-buru aja.
Boleh saya lihat airnya, Bu?
gak ada apa apa
Ah.
Alamat rumah ustadznya masih jauh.
Masih lumayan sih, Bang.
Ya udah Bu, kita lanjut lagi.
Makin hemat makin baik.
Eh, Pak Ustadz.
Saya pergi dulu ya, Pak.
Ada keperluan sedikit di luar.
Ana masih menunggu.
Umat ana yang membutuhkan.
Tangan mujarab ana.
Oh iya, Pak Ustadz.
Tapi jangan lupa.
Air-air ini dikasih yang mujarab juga.
jangan urus scales
Bulan Ramadan, Poy.
Pan lu juga lagi puasa.
Jadi lu gak usah marah-marah.
Harus redam emosi lu.
Iya, gue ngerti.
Nya mau bikinin kolak buat anak.
Seneng aja gitu bikinin kolak buat anak.
Ya Allah, Pi, gue jadi inget emak.
Pete dicabein buat Apoy.
Mak saya juga suka tuh bikin kolak.
Kalian nyak lihat.
eh eh eh pak
Biar gue gendong deh.

Gendong emak di rumah.
Yang nggak kuat jalan.
nya enggak apa apa ya
Ada apa gendong?
Aduh, tolong mama.
Suara tuh. Tolong, aduh. Suara.
Eh, Bang Kamre.
Tunggu bang.
Gitu sih. Aduh.
Bisa di dalam begini.
Kakinya sakit.
Aduh, mama. Aduh. Kasih air, kasih air, kasih air. Astagfirullahaladzim. Kampret kenapa dudukin, dudukin.
Dudukin di mari. Lu gotong ini.
Gotongin. Ya.
Pelan, pelan, pelan. Dudukin ya, dudukin.
Bener ya. Makanya dia sampai pingsan begini, Mak.
Ini, Mak, alamatnya minta PX.
Nggak jelas, Mak. Lu udah bener belum nyarinya? Udah, Mak. Udah cari ke mana-mana, Mak. Udah nanya sama orang nggak jelas.
Mak. Ya Allah. Jangan-jangan gue dikerjain nih. Lah, kenapa Mas Kampleng, Mak? Ini si Kampleng nih, gue juga gak ngerti, katanya di dalam gudang dia pingsan. Iya bener.
Bang, dia ini hampir pingsan. Tadi dia dalam gudang di bawah tangga itu. Yang benar, Bang? Iya benar. Waduh.
Mak, Katro yakin, Mak, pasti kerja si Mamot nih, Mak. Mamot. Tro, lu jangan suudzon begitu.
Masa si Mahmud salah mulu sih? Lah, beneran si Mahmud gimana? Emang dia mau masuk neraka?
Sampai kagak mau bener-bener ah. Tahu ah. Udah deh, ini lu balik lagi ke lapang sana. Ya, udah. Ini lu bawa mana sini? Ya, Mak. Bawa mana? Eh, Pleng. Kenapa?
Katro nyari air dulu ya.
Oh, daripada.
Ku bilang fokus, fokus kau.
Baru datang kau rupanya ya.
Saya ada urusan yang harus dijalanin, Bang.
Kau tinggalkan kawan-kawanmu.
Hasil cetakan nih, Bang.
Gambarnya diganti, Bang.
Tidak suka aku dengan gambar yang kemarin.
Justru Islam itu agama yang universal, Bang.
Muncung kau sudah pintar ya mengajari aku.
Aku yang lebih paham bagaimana ke depan masa depan kita ini.
Cetak yang banyak.
Kau ini, muncung kau sudah pintar.

Banyak. Ku bilang.
Kenapa diam? Atur lagi.
Tugas ana selama ini kan berat.